Ayat 2 Undang-Undang Nomor 28 Tahun 99 menyebut penyelenggara negara wajib melaporkan harta kekayaan mereka sebelum, sesaat, dan setelah menjabat.
Nah, sejak 2018 hingga 2020, KPK mencatat 95% jumlah harta pejabat negara tersebut tidak akurat karena diduga banyak yang tidak dilaporkan alias disembunyikan.
Dan ironisnya, di masa pandemi COVID-19 harta pejabat atau penyelenggara negara ini justru mengalami tren kenaikan hingga 70%.
Apa jawaban KPK lebih lanjut soal ini dan bagaimana juga KPK memastikan jika para pejabat negara melaporkan harta kekayaan mereka secara transparan dan akuntabel, kita diskusikan lebih lanjut.
Sudah terhubung dari luar studio lewat sambungan Zoom dengan Deputi Bidang Pencegahan dan Monitoring KPK, Pahala Nainggolan. Selamat sore, Pak Pahala.
Selamat sore, Mas Ferdi.
Salam sehat Pak ya.
Terima kasih Pak Pahala sudah bergabung dengan kita sore ini. Langsung saja Pak, kita ingin konfirmasi beberapa hal ya.
Ada kemudian catatan dari KPK, penurunan tingkat kepatuhan pejabat negara dalam melaporkan LHKPN atau menyampaikan LHKPN-nya hampir di semua lembaga negara.
Banyak sekali pejabatnya yang belum menyampaikan LHKPN.
Dan yang digarisbawahi cukup besar persentasenya anggota DPR, Pak Pahala, 58%.
Apa yang perlu diketahui oleh rakyat?
Lebih lanjut soal.
Data ini Pak, khususnya untuk anggota DPR yang 58% ini belum menyampaikan LHKPN-nya?
Baik, yang pertama sebenarnya secara umum kalau kita bandingkan 2017 secara umum semua bidang ya gitu.
Itu kita baru di sekitar 67%.
Sekarang justru udah 96,7.
Jadi ini berita baiknya bahwa terjadi peningkatan kepatuhan secara umum.
Ada beberapa daerah termasuk DKI misalnya.
Yang kita soroti. Tapi.
Justru yang legislatif.
Daerah membaik, yang pusat.
Yang jatuh tajam. Jadi kami
Juga bertanya, ini kenapa?
Yang sulit menurut kami.
Saja sebenarnya tidak ada yang.
Sulit dengan pembaruan. Tidak ada.
Dokumen-dokumen baru yang harus.
Dilampirkan misalnya, kecuali ada perubahan.
Buat kami sebenarnya.
Legislatif pusat juga.
Kembali ke angka-angka seperti sebelumnya.
Bahkan 2019 itu 100.
Persen karena diwajibkan oleh.
Menyampaikan LHKPN.
Itu semua legislatif daerah.
Juga 100%, tapi yang daerah.
Jatuh cuma sedikit, cuma 5-6%.
Kok yang pusat
Malah hampir setengah. Itu.
Yang buat kami juga ingin masyarakat.
Juga ikut mendorong gitu supaya.
Ada fraksi yang baru 22%.
Ada yang udah 80%.
Kita bilang udahlah positif saja.
Yang sudah 100% nanti.
Fraksinya kita umumkan lah, biar konstituennya.
Juga paham bahwa.
Fraksi ini patuh.
Ini belum cerita akurasi.
Baru cerita kepatuhan.
Nah, kita bilang gimana kita mau berangkat ke akun.
Menyampaikan apa enggak.
Itu masih jauh jadinya. Itu saja concern kami.
Artinya kemudian tidak ada yang sulit begitu ya.
Untuk melaporkan LHKPN ini.
Template-nya sudah ada begitu ya.
Paling juga akan mengulang dari template yang lama.
Untuk perbaruan angka saja.
Kalaupun juga ada.
Anggota DPR yang mengatakan bahwa.
Masa pandemi ini dengan.
Banyaknya WFH ini juga menjadi kesulitan.
Untuk melaporkan LHKPN mereka.
Ini bisa dikompromikan.
Alasan alasan seperti ini, Pak.
Hala? Kalau alasan kita terus terang.
Nggak tahu ya, tapi kita bilang begini.
Pertama ini elektronik.
Yang kedua, ini.
Kalau isi SPT pajak 30.
Karena format hartanya.
Yang ketiga, ini pembaruan.
Kalau tidak ada yang berubah apa-apa.
Sama sekali ambil.
File yang lama diambil.
Disubmit, kira-kira segampang itu.
Kalau dari sisi teknis, kalau mau.
Bantuan pun gitu.
Hubungi KPK, kita akan datang ke.
Ke mana pun gitu ditunjuk.
Jadi kok kami yakin dari.
Segi teknis sebenarnya tidak ada masalah.
Ditaruh untuk kepatuhan ini sebagai.
Dan transparansi dari pejabat publik. Oke.
Anda pejabat publik punya.
Serangkaian hak, tapi punya serangkaian.
Kewajiban. Nah, kewajiban ini yang kita dorong.
Oke, kemauan ini yang memang.
Agak sulit untuk di.
Paksakan begitu ya. Tapi yang menarik juga.
Yang disampaikan saat.
Soal temuan LHKPN.
Harta dan juga jumlahnya.
Ini tidak akurat.
Katakanlah palsu begitu, Pak.
Mana, Pak? Atau ini belum termasuk
Yang disembunyikan begitu?
LHKPN sesudah kita terima, kita verifikasi.
Tayangkan begitu ya.
Nah, dari teman-teman penindakan.
Yang sedang berproses, kita diminta.
Untuk memperkuat tuntutan, tolong.
LHKPN-nya. Jadi yang
Sebagian besar datang dari teman-teman.
Jadi orang yang sedang bermasalah.
Itu yang kita temukan.
LHKPN-nya tidak benar.
Kalau kita bilang tidak akurat, ya tidak benar.
Dan umumnya itu ya.
Ada harta-harta yang tidak dilaporkan.
Kami lakukan verifikasi.
Ke Samsat untuk tahu.
Kendaraan. Yang utama.
Untuk tahu satu, apakah semua
Rekening sudah dilaporkan.
Yang kedua, apakah isinya benar?
Yang ada di.
Maupun pusat. Nah, itu yang kita bilang 95%
Untuk orang-orang yang
Sedang bermasalah di KPK.
Di bagian penindakan itu.
Periksa itu memang.
Tidak benar hartanya. Jadi udah pas.
Lah gitu kan. Di niat.
Dia untuk transparan ada, tapi.
Nggak ada. Begitu ada penindakan.
Persis gitu seperti yang.
Ini ada transfer yang nggak dilapor.
Yang nggak dilapor, ya itu kita serahkan.
Penindakan untuk memperkuat.
Tuntutan atau memperkuat proses.
Penindakan. Tapi kalau di kami.
Inisiatif sendiri pun.
Kita lihat juga sama.
Tetap aja ada keinginan.
Orang merendah-rendahkan harta.
Juga tidak berarti korupsi, rendah.
Juga tidak berarti bersih.
Yang penting diverifikasi.
Diperiksa semuanya cocok.
Oke, Pak Pahala.
Ada analogi di publik yang.
Menyatakan begini, kalau kita runut.
Begitu ya, beberapa kasus.
Korupsi dari oknum pejabat dan penyelenggara.
Negara ini kan.
Modelnya sekarang transaksinya tunai.
Begitu ya. Terus juga ada modus menggunakan.
Rekening rekening orang lain.
Begitu supir pribadi lah.
RT begitu atau rekanan lain?
Begitu, sehingga kemudian ini menjadi.
Tempat wadah untuk mengumpulkan.
Harta mereka yang kemudian.
Diindikasikan tidak bisa dilaporkan.
Apakah ini juga merupakan salah satu
Bagian identifikasi dan verifikasi.
Untuk memastikan jika LHKPN nya ini.
Benar atau tidak, palsu atau nyata begitu.
Tentu saja verifikasi atau konfirmasi kami.
Itu tidak sempurna.
Jadi kalau cuma naruh di rekening keluarga,
Kita bisa cari.
Karena kan satu kartu keluarga itu.
Kelihatan semua NIK-nya dan.
Dan terima kasih kepada perbankan.
Asuransi, dan bursa.
Kita sebut NIK-nya.
Disebut semua rekeningnya dan.
Juga plus transaksinya. Kalau itu masih bisa.
Memang kalau misalnya keluar.
Katakan pakai supir.
Atau kayaknya silakan saja.
Tapi jangan lupa resikonya sama tingginya.
Gitu kan, kalau dia meninggal.
Atau dia bawa pergi.
Untuk ahli waris, kita beli rumah.
Supaya menyembunyikan pakai nama supir.
Itu karena tanaman dia.
Jadi saya bilang sih ya boleh aja pakai itu.
Resikonya tapi ada.
Dan kita pikir.
Kenapa juga sih mesti susah-susah?
Gitu kan. Udah laporin saja gitu kan.
Kalau memang datangnya dari.
Yang tidak seharusnya.
Memang kesulitannya di situ.
Untuk itu mekanisme LKPN didesain.
Pencegahan dengan cara membuat susah yang
Harta nggak sah.
Kan itu aja, kalau sah nggak ada susahnya.
Pak Pahala, di.
Kondisi pandemi sekarang.
Ada juga laporan atau.
Temuan yang mengatakan bahwa.
Pendapatan atau penghasilan.
Pejabat negara ini tidak sesuai dengan profilingnya.
Artinya kemudian ini.
Jumlah kekayaan penyelenggaraan.
Soal ini, Pak?
Kalau naik itu.
Kita juga ingin masyarakat.
Jangan cepat cepat gitu.
Kalau naik nih korupsi, enggak juga.
Saya misalnya punya sebidang tanah.
Dulu NJOP-nya 10, saya tulis.
Tahun ini Pemda.
Menaikkan jadi 13.
Jadi jangan cepat-cepat.
Bukan berarti juga kalau naik.
Itu pasti korup, bukan berarti juga.
Tidak korupsi. Intinya.
Tetap harus diperiksa. Dan jangan lupa.
Sebagian juga turun.
Yang pengusaha misalnya.
Usahanya surut, sahamnya turun.
Maka nilainya juga turun.
Naik atau turun masih harus.
Dilihat di orang.
Bisa kita ambil simpul kalau naik maka.
Pejabat negara selama pandemi ini.
Nikmati keuntungan, belum tentu.
Bukan berarti enggak, belum tentu.
Kita akan lihat lebih detail ke masing-masing.
Artinya kemudian memang perlu verifikasi.
Identifikasi yang menyeluruh.
Agar kemudian tidak ada judgement seperti itu ya Pak ya.
Pesan KPK untuk
Apa namanya untuk.
Kondisi seperti ini.
Bagaimana kemudian mendorong.
Penyelenggara negara, pejabat negara untuk.
Bisa melaporkan LHKPN.
Kalau pesan kami.
Di KPK ini kan sudah.
Sudah menjadi amanah.
Dari undang-undang. Anda punya.
privilege, punya hak.
Pejabat negara tentunya punya kewajiban.
Dan kita secara khusus minta.
Bantuan media, masyarakat.
Untuk mendorong. Saya senang.
Lihat belakang ini kalau ada berita tentang.
A gitu, negara A gitu.
Biasanya media udah mulai tuh ngelihat.
Announcement. Nah, ini hartanya.
Berapa, naik apa turun, itu.
Tujuan kita bentuk e-announcement LHKPN.
Supaya masyarakat juga bisa mengakses.
Dan melihat. Ya, jadi.
Kita justru minta dukungan media.
Masyarakat untuk bersama-sama.
Menekan pejabat negara.
Yang punya hak.
kewajipannya menyampaikan laporan
Isinya benar atau akuntabel. Saya pikir.
Itu dari kami. Oke, tidak hanya media tapi
Publik juga harus mendorong bersama sama.
Khususnya kepada wakil rakyat yang.
Ada di DPR ini untuk.
Kemudian bisa melaporkan.
Harta kekayaan mereka.
Sebagai representasi rakyat.
Agar tidak terjadi.
Sampai dialog kita ini selesai.
Kita belum mendapatkan konfirmasi.
Untuk kehadiran dari anggota DPR.
Kita sudah mencoba untuk menghubungi MKD dan juga.
Ketua dan wakil.
DPR tapi tidak.
Ada yang bersedia untuk.
Berdialog dengan kita sore ini, tidak apa-apa.
Terima kasih Pak Pahala sudah.
Mengkonfirmasi soal LHKPN ini.
Menarik untuk ditindaklanjuti.
Dan kita kawal secara bersama.
Terima kasih, selamat sore.